BPPT melalui Balai Besar Teknologi Cuaca bekerja sama dengan BMKG, TNI, dan BNPB melakukan modifikasi cuaca dengan cara redistribusi hujan sebagai bagian dari mitigasi bencana hidrometeorologi di wilayah Jabodetabek.
Proses redistribusi hujan dilakukan dengan menyemai awan di daerah upwind atau datangnya awan yang mengarah ke Jabodetabek dari arah barat laut dan utara.
Penyemaian awan bertujuan mencegah awan makin membesar dan hujan tak turun di Jabodetabek. Kalaupun awan hujan turun, intensitasnya tidak besar dalam jangka waktu yang tak lama.
Modifikasi cuaca yang dilakukan sejak Minggu 21 Februari lalu menggunakan pesawat milik TNI AU dari Bandara Halim dengan membawa 800 kg NaCl atau biasa dikenal dengan garam dapur.
Yang kita harapkan dari operasi kita hari ini, pembentukan awan di sektor.
Penyemaian tadi bisa segera turun hujan dan tidak bergeser dan berkembang menuju ke arah daerah rawan banjir termasuk wilayah Jabodetabek.
Guna mengantisipasi terjadinya banjir, sejumlah rumah pompa di wilayah DKI Jakarta telah bersiap.
Salah satunya rumah pompa Patra yang terletak di kawasan Jakarta Barat.
Petugas mengoperasikan 3 pompa stasioner selama 24 jam.
Untuk mengantisipasi jika terjadi genangan dan banjir di wilayah Jakarta Barat.
Untuk antisipasi rumah pompa sendiri kita udah standby sih, Mas.
Semuanya aktif dan tidak ada trouble masalah.
Di rumah pompa Patra ini ada 3 pompa stasioner tenaga hidrolik.
Kapasitasnya itu per mesin 1000 liter per detik.
Ditambah pompa mobil itu 300 liter per detik dan pompa trailer sekitar 300 liter per detik juga.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memperkirakan adanya potensi hujan sedang hingga lebat serta disertai kilat dan petir dan angin kencang yang berpotensi terjadi di wilayah Jabodetabek pada 23 hingga 24 Februari 2020.
Warga pun diimbau untuk waspada dan bersiap untuk menghadapi banjir yang berpotensi terjadi di wilayah DKI Jakarta.
Tim Liputan.
Cnn Indonesia.